Jumat 26 Mei pukul 9 waktu Indonesia Tengah.
Satu demi satu dari 388 calon haji asal Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Memasuki Asrama Haji Embarkasi Makassar Sudiang.
Sepintas tidak ada yang istimewa dari rombongan calon haji ini.
Pakaian mereka umumnya seragam.
Keunikan baru terlihat saat koper mereka diturunkan dari bus.
Tidak hanya identitas calon haji yang disematkan di koper.
Namun, berbagai macam model penanda menghiasi setiap koper calon haji.
Seperti pita atau kain aneka warna maupun bentuk.
Ada yang hanya sekadar diikat lalu dituliskan nama.
Namun ada pula yang dikepang layaknya rambut.
Sebelumnya, pihak penyelenggara haji memang sudah mengimbau kepada para jamaah calon haji.
Untuk menyematkan penanda di koper.
Tujuannya untuk mempermudah mencari.
Koper dan tidak tertukar dengan koper milik jemaah calon haji lain.
Meski begitu, penyelenggara tetap akan memberikan sarung koper lengkap.
Dengan foto dan identitas.
Pita, dengan tali rapia atau dengan kain sebagai penanda khusus.
Bagi jamaah secara pribadi.
Ada trik-trik dari jamaah disampaikan bagaimana supaya dia mudah mendapatkan kopernya.
Sekarang ini tentengan jemaah itu diberikan sarung koper. Sarung koper.
Ada fotonya, ada namanya, dan kadang-kadang ada yang menambah.
Ada tali rafia atau kain atau mungkin dalam bentuk yang lain.
Yang penanda khusus yang diberikan bagi jamaah secara pribadi.
Hingga hari ini, Embarkasi Makassar memberangkatkan 1.552 calon haji.
Yang tergabung dari 4 kelompok terbang.
Embarkasi Makassar selain melayani calon haji asal Sulawesi Selatan,
Juga melayani dari Provinsi Sulawesi Barat, Sulawesi Tenggara,
Gorontalo, Maluku, Maluku Utara, Papua, dan Papua Barat.
Total ada 15.884 calon haji dari embarkasi Makassar.
Yang diberangkatkan dalam 41 kelompok terbang sejak 23 Mei hingga 20 Juni mendatang.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.